Maksudnya apa sih?
Nyari orang botak gendut.
Nyari siapa lu? Hah? Minta bantuan?
Enggak, Bang. Saya nggak bermaksud.
Itu cuma kebetulan, Bang.
Kebetulan bagaimana? Lu nyuruh orang kok.
Disuruh pulang sama mama.
Papa sama Camerlo maksudnya.
Mudah-mudahan Papa sama Pak Muhyiddin gak berantem ya.
Mana mungkin berantem di masjid.
Setan juga gak berani masuk.
Maksud gua sekeluar dari masjid.
Emangnya anak sekolah, tunggu-tungguan.
Habis berantem masuk kelas lagi.
Sepulangnya dari sholat maksud gua.
Nggak mungkin lah, kan banyak orang.
Lu denger sendiri kan tadi.
Omongannya Pak Muhyiddin tuh udah mulai meninggi.
Shh.
Boleh gitu lo, dosa.

Pak Muhyiddin kan calon mertua lu.
Duluan, Kang. Mari. Assalamualaikum.
Lu maksudnya apa sih?
Nyari orang botak gendut.
Enggak, Bang. Saya nggak bermaksud.
Itu cuma kebetulan, Bang. Kebetulan.
Lu nyuruh orang kok.
Lo kenapa sih?
Lu belain dia.
Lu jangan ikut.
sampai nyang sabar ya pak
Sini.
Sampean yang sabar ya, Pak.
Kalau saya jadi Bang Muhyiddin.
Pasti saya tersinggung.
Mohon maaf bang sebelumnya.
Ini kerjaan saya sama Yoyo.
Gak ada maksud buat ngeledek.
Sampean ini kan komandan.
Jangan emosian terus.
Lo mau gua jadiin ketua masjid? Hah?
Saya jadi ketua masjid, Pak.
Iya, kenapa emangnya?
Bukannya nggak mau, Pak.
Gimana jadi ketuanya?
Nggak boleh ngerangkap jabatan.
Kayak pejabat tinggi aja rangkap jabatan.
Gua tahu, lu antek sloyo ya.
Ada-ada aja nih kampung.
Sampean kalau dikasih tahu itu nurut.
Lu kayak dukun.
Nah, gitu dong.
Jadi marah juga sama saya.
Kan lu kagak ikut cukur rambut.
Bukan itu, Mat.
Disuruh gantiin Pak Marjuki.
Disuruh jadi apa yo?
Jamaah musrik semua.
Pak Muhyiddin balik lagi ke Alfikri.
Memangnya kenapa, Beb?
Ya aku seneng, Beb.
Kalau Pak Muhyiddin balik lagi ke Alfikri.
Pak Rijal sama Pak Muhyiddin sudah membaik.
Ini adalah hikmah.
Isra Miraj kemarin, Beb.
Lagi ada apa sih rame-rame di sini, John?
Oh, itu, Mak.
Salah paham apaan?
Ngidam mau ngelus kepala orang.
Botak dan gendut.
Pak Muhyiddin tersinggung.
Semalam mau berantem, Mak.
Sama Pak Rizal.
Agak sopan ya.
Pala mantu gue mau dipegang-pegang.
Kalau dipikir-pikir ya, Bu.
Mamat itu orangnya emosian.
Tapi ternyata baik yo.
Warga asli di sini memang begitu, Bu.
Kayak orang marah marah.
Kayak suaranya Manoid ya.
Pada kagak sopan ya sama keluarga.